Gunung Semeru mengalami erupsi dengan meluncurkan awan panas guguran sejauh lebih dari 11 km.
Akibatnya sejumlah kecamatan di Lumajang diguyur hujan abu.
Petugas Tagana Kabupaten Lumajang melakukan evakuasi terhadap warga yang masih tinggal di zona merah pada Minggu siang.
Petugas Tagana Kabupaten Lumajang melakukan sweeping ke rumah-rumah warga yang belum melakukan evakuasi saat terjadi hujan abu vulkanik.
Petugas meminta warga naik ke atas mobil untuk segera menyelamatkan diri saat terjadi hujan abu dengan intensitas tinggi.
Hal ini dilakukan lantaran hujan abu yang mengandung belerang bisa membahayakan warga yang dievakuasi dibawa ke posko pengungsian yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Warga Penanggal, Kajar Kuning. Ini mereka ada yang sesak mau ke Puskesmas Penanggal dan mau ditaruh sementara di Balai Desa Tambakrejo. Mas, kenapa di sweeping dari rumah ke rumah ini? Abunya mengandung belerang, itu sudah masuk ke pemukiman.